Jumlah kasus positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah pada tanggal 14 Maret 2021 mengumumkan tambahan 4.714 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.419.455 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 5.647 pasien sembuh dan totalnya kini 1.243.117 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 97 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 38.426 jiwa.